Mulai hari ini 9 Maret 2022, KAI Komuter sudah tidak menerapkan jarak antar duduk penumpang.
Seperti yang Anda bisa lihat, saya sedang menuju ke stasiun Cikarang.
Dan dalam kereta ini saya sudah bisa duduk bersebelahan dengan penumpang lain.
Hal ini diatur dari Surat Edaran Kementerian Perhubungan nomor 25 tahun 2020.
Serta juga menghapus ataupun meniadakan stiker-stiker tanda jarak dalam duduk kereta.
Dan ini juga kita masih belum tahu apakah ini menjadi polemik baru saat pandemi COVID-19.
Atau malah menjadi kabar baik untuk para penumpang KRL?
Mulai 9 Maret 2022, PT Kereta Commuter Indonesia melayani kereta komuter sesuai aturan terbaru pemerintah.
Yang tertuang dalam surat edaran Kementerian Perhubungan nomor 25 tahun 2021.
Surat edaran tersebut mengatur kapasitas penumpang kereta api di Jabodetabek.
Helmi, salah satu penumpang kereta tujuan Cikarang, mengaku kebijakan ini menjadi kabar baik.
Menurutnya, selama ada kebijakan menjaga jarak, terjadi penumpukan di stasiun pada jam kerja setiap hari.
Sangat setuju, karena selama ini dengan dijaga jarak juga kita sering berdiri ya, malah yang berdiri itu berdesak-desakan.
Sementara bangku ada yang kosong.
Dikutip dari rilis PT Kereta Commuter Indonesia hari ini, selain peningkatan kapasitas penumpang dan peniadaan jarak antar penumpang,
PT Kereta Komuter Indonesia juga sudah mengizinkan balita di bawah 5 tahun untuk naik kereta.
Dengan syarat harus didampingi orang tua dan mengikuti protokol kesehatan.
PT Kereta Komuter Indonesia juga mengimbau dengan adanya pelonggaran kebijakan ini.
Para penumpang bisa mengikuti aturan dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Dengan ketat. Bella Mulahela, Fajar Indrajaya, Jakarta.